Ya, pemerintah sebelumnya tidak melarang tradisi pulang kampung alias mudik yang biasa dilakukan pada bulan Ramadan.
Terutama jelang Lebaran.
Saat itu pemerintah hanya memberikan imbauan.
Namun terbaru Presiden Joko Widodo menyampaikan larangan mudik bagi seluruh masyarakat untuk menekan laju penyebaran virus corona.
Aturan larangan mudik tersebut kemudian ditegaskan oleh PLT Menteri Perhubungan Luhut Binsar Panjaitan.
Mengapa pemerintah limbung terkait dengan aturan pulang kampung ini?
Seperti apa kemudian aturan larangan ini di lapangan dan bagaimana dampaknya terhadap masyarakat?
Terutama bagi para perantau yang memang sudah terbiasa dengan tradisi pulang kampung.
Kita akan coba bahas peraturan soal mudik ini ya.
Yang saat ini menjadi sorotan di masyarakat bersama dengan narasumber yang sudah hadir tentunya dari luar studio semuanya.
Saya akan sapa terlebih dahulu dari tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Ada Bang Dhani Amrul Ikhdan.
Selamat malam Bang Dhani, apa kabar?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, dan kami juga menyapa Mbak Ellen Tangkudung.
Analis transportasi dari UI nanti akan banyak membahas soal secara transportasi ini bagaimana efektif atau tidak larangan mudik ini.
Mbak Ellen, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik.
Baik, terima kasih Mbak Ellen. Saya juga sapa Direktur SMRC, Mas Sirojudin Abbas.
Selamat malam, Mas Abbas.
Baik, nanti Mas Abbas akan bahas banyak juga soal survei ya.
Atau temuan temuan yang telah didapatkan oleh SMRC berkaitan dengan mudik di tengah pandemi seperti saat ini.
Saya akan ke Bung Dhani terlebih dahulu.
Judul kami, Bung Dhani, Mas Abbas dan juga Mbak Ellen malam hari ini adalah Limbung Aturan Pulang Kampung.
Karena kami mencium sepertinya kok pemerintah agak pelin-pelan soal aturan mudik ini.
Setelah sebelumnya tidak melarang, kemudian akhirnya mendekati bulan Ramadan akhirnya dilarang.
Sebetulnya mengapa akhirnya pemerintah memutuskan, Presiden memutuskan untuk melarang untuk dilakukan mudik?
Ini apakah baru sadar atau seperti apa sebetulnya, Bung Dhani?
Ya, pertama tentu apa yang disampaikan oleh Presiden dan segenap jajaran pemerintahan itu dengan perhitungan yang matang.
Kita tidak bisa melihatnya secara parsial satu demi satu masalah.
Tapi pemerintah juga berpikir bagaimana melakukan peraturan itu secara bertahap, berjenjang, dan berlanjut, berkesinambungan.
Sehingga program yang dikeluarkan oleh pemerintah dalam bentuk aturan-aturan itu bisa diimplementasikan dengan baik dengan memperhatikan efek dominonya.
Jadi jangan sampai multiplier efeknya itu menimbulkan efek negatif bagi masyarakat.
Ujungnya adalah, ujung tombaknya adalah kepentingan masyarakat di atas segalanya.
Sehingga negara berpikir dengan struktur, dengan cermat untuk menghitung segala kemungkinan-kemungkinan yang ada.
Lalu kemudian Presiden mengeluarkan larangan untuk mudik.
Ini kan kalau kita tidak melakukan pelarangan.
Dan juga tidak segera menggelontorkan bantuan sosial kepada para perantau yang ada di khususnya di DKI.
Tentunya mereka kan juga akan mudik.
Sehingga bansos, bantuan sosial khusus bagi para perantau yang bekerja di Jakarta juga harus segera diturunkan oleh pemerintah.
Sehingga mereka bisa stay di Jakarta.
Filosofinya seperti itu, filosofi dasarnya.
Bang Dhani, artinya pemerintah sudah mulai menangkap bahwa ada bahaya yang ditimbulkan.
Jika tidak ada larangan soal mudik secara tegas kepada masyarakat.
Apalagi kalau kita bicara soal penekanan wabah virus corona.
Pergerakan masyarakat ya, mobilisasi dari ibu kota ke daerah-daerah.
Atau seperti apa sebetulnya?
Yang namanya outbreak sampai kepada perkotaan, bahkan sampai kepada perdesaan.
Itu sudah sangat diperhitungkan oleh pemerintah jauh jauh hari sebelum larangan mudik.
Karena sangat diperhitungkan itulah.
Maka pemerintah berhati-hati dalam mengeluarkan.
Mengukur segala kemungkinan kemungkinan yang ada.
Menggelontorkan segera bantuan sosial.
Supaya mereka juga di Jakarta juga tidak kekurangan sandang pangan.
Khususnya dalam menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Nah, itulah yang diperhatikan pemerintah.
Tidak parsial, tidak case by case.
Tapi keseluruhan aspek sosial ekonomi, psikografis, psikologi dalam kerangka mudik.
Juga harus dipadukan dengan masalah sosial ekonomi.
Dan itu harus dijalankan secara integrasi, komprehensif, simultan.
Itu yang disebut maka peraturan ini dikeluarkan sebelum bulan Ramadan.
Dan juga kami juga meminta kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Karena lusa kita akan menjalankan ibadah suci Ramadan.
Tentu, katakanlah kepada para perantauan yang sudah 10 tahun di Jakarta.
Kan hanya baru tahun ini.

Sementara periode-periode sebelumnya sudah mudik.
Nah, jadikanlah momentum ini, momentum Ramadan.
Sebagai momentum untuk meningkatkan kesabaran dan pengendalian diri kita.
Kalau kita tidak melakukan kesabaran pengendalian diri.
Tentu nilai-nilai Ramadan ini.
Juga ya kita harus mengambil hikmah terpenting lah dari nilai Ramadan ini.
Jadi negara juga mencoba mengetuk pintu hati masyarakat.
Para perantauan yang di Jakarta dalam rangka.
Momentum Ramadan, marilah kita bersabar, mengendalikan diri.
Setelah COVID ini selesai, semua juga pemerintah sudah mengatur untuk cuti bersama di akhir tahun.
Untuk bisa mudik berkumpul bersama keluarga.
Oke, baik. Tadi Bung Dhani menyinggung soal survei ya.
Saya langsung terikat dengan Mas Sirojudin Abbas dari SMRC.
Mas Abbas, ada survei atau ada temuan dari SMRC berkaitan dengan masyarakat yang masih ingin mudik ini.
Nah, temuan-temuannya apa sebetulnya, Mas Abbas?
Soal berapa persen yang masih ingin mudik, dari kota mana saja.
Dan kalangan mana yang memang temuan SMRC ini berpotensi besar tetap melakukan mudik?
Secara rasional sebetulnya total yang ingin mudik Lebaran tahun ini kisarannya sekitar 20-an juta.
Sebagian besarnya berasal dari Jakarta.
Itu Jakarta saja ya sekitar 6 juta gitu.
Dan kalau kita lihat lagi pada lingkup daerah di luar Jakarta.
Itu jumlahnya sebetulnya tidak terlalu besar lagi.
Karena daerah-daerah sasaran.
Migrasi untuk pekerjaan, untuk usaha, misalnya usaha mikro.
Umumnya di kota-kota besar.
Paling Sumatera Utara ya di Medan, di Kota Bandung, Surabaya ya, yang jadi pusat-pusat ekonomi.
Tetapi Jakarta paling besar.
Dan kalau kita tambahkan mungkin dengan Jabodetabek.
Di atas 7 juta.
Jadi cukup besar dari sisi jumlah yang akan mudik.
Mas Abbas, tapi kan survei ini dilakukan 9 sampai dengan 12 April ya.
Artinya ketika belum ada larangan resmi pemerintah untuk melarang masyarakat untuk mudik begitu.
Ketika ini disurvey, kesimpulan yang Anda tangkap apa?
Dari soal keinginan publik untuk ingin tetap mudik.
Itu apa sebetulnya di tengah wabah COVID-19 ini?
Ya, saya kira begini, ada tiga faktor yang membuat orang ingin mudik.
Yang pertama, secara budaya jelas itu bagian dari identitas Islam Indonesia.
Mudik itu bagian dari usaha menghubungkan kembali akar budaya dengan masyarakat dan keluarganya.
Sesuatu yang sangat kuat berakar.
Dan yang kedua juga, ini proses social distancing ini kan sudah cukup lama juga, sudah hampir sebulan lah.
Dan kegiatan ekonomi di perkotaan juga sudah banyak berubah.
Terutama di daerah-daerah yang duluan termasuk pada zona.
Itu disebut zona merah.
Itu kan social distancing sudah diterapkan dari akhir atau minggu ketiga bulan Maret.
Jadi udah hampir 3 minggu.
Jadi normal kalau masyarakat yang merantau di kota-kota besar itu.
Mulai berpikir untuk mudik.
Yang ketiga, saya kira.
Ini juga terkait dengan.
Penurunan pendapatan yang sangat drastis dalam sebulan terakhir ini.
Terutama kalau dibandingkan dengan periode sebelum wabah dan setelah wabah itu.
Penurunan penghasilan terutama pada masyarakat di kategori yang bawah gitu.
Itu sangat sangat besar.
Dan itu membuat mereka tentu saja terpaksa harus kembali ke kampung halamannya.
Karena di sana mungkin juga mereka juga punya alternatif penghidupan yang bisa mensupport mereka.
Baik, jadi ada sejumlah indikator ya yang membuat publik, masyarakat masih tetap ingin melakukan mudik meskipun di masa pandemi. Saya ke
Saya ke Mbak Ellen kalau begitu. Mbak Ellen, tadi dari SMRC sudah memaparkan juga hasil temuan-temuannya.
Dari istana, Bung Dhani juga menyampaikan alasan kemudian akhirnya mudik dilarang.
Nah, bicara mudik, bicara kita soal transportasi, soal mobilisasi masyarakat.
Apakah menurut kacamata Anda bisa efektif aturan pelarangan mudik ini, Mbak Ellen?
Ya, kalau kita lihat larangan mudik ini tadi kan memang dikatakan kenapa limbung.
Ya, kita harus sangat memaklumi bahwa kondisi pandemi ini kan kondisi yang tidak ada grand.
Desainnya. Jadi semuanya harus dirapatkan, dikoordinasikan, disurvei, dilihat dengan detail.
Jadi termasuk tentang transportasi.
Tadi kalau ditanya pelarangan mudik ini memang tadi sudah disampaikan ada beberapa indikator yang kita bisa lihat.
Jadi ada yang memang benar-benar mudik karena tadi, karena budaya saya harus mudik.
Tapi ada juga yang mudik karena.
Karena pulang kampung, karena saya sudah tidak punya pekerjaan lagi di sini, lebih baik saya pulang kampung.
Itu yang agak susah.
Tapi kan sebelumnya kalau tahun-tahun yang lalu yang namanya mudik itu juga ada yang mereka yang mudik plus jalan-jalan.
Sehingga mereka pasti mudik itu yang jadi macet di jalan tol, naik-naik kendaraan pribadi, naik mobil.
Itu kan biasanya juga sekalian jalan-jalan.
Yang bisa kita larang, kita hentikan lewat kalau mereka ASN.
Atau TNI Polri itu adalah mereka yang tadi yang terakhir.
Itu yang tujuannya juga dengan jalan-jalan.
Karena sudah tidak ada lagi wisata dalam kondisi COVID ini ya.
Pandemi ini sudah tidak ada lagi wisata.
Jadi tujuan mudiknya pun mereka bisa hentikan dengan ya sudah memang sekarang sudah harus di rumah.
Masalahnya adalah kaum urban ini, mereka yang benar-benar perantau.
Yang harus tadi yang saya katakan, perantau yang benar-benar pengen mudik tapi punya uang.
Ya, karena mereka berpenghasilan agak cukup dan.
Dan yang mudik karena memang sudah tidak punya apa-apa di Jakarta.
Sedangkan orang yang kita larang ini adalah mereka yang bergerak dari.
Tadi benar zona merah di mana Jakarta dan Jabodetabek itu adalah yang paling.
Zona yang paling dikatakan paling merah itu.
Transportasinya masalahnya adalah karena Jakarta atau dari Jabodetabek ini keluar.
Itu punya cara yang banyak sekali.
Nah, Mbak Ellen, ya caranya seperti apa dan apakah perlu kemudian aturan ini
Larangan ini dibarengi dengan pelarangan atau penyetopan mode transportasi.
Kita bahas nanti ya Mbak Ellen ya, dan juga Bung Dhani dan juga Mas Abbas.
Usai jeda berikut, kami harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, Anda kembali di Newscast, kami lanjutkan dialognya. Saya masih bersama dengan Bung Dhani dari KSP, Mas Abbas dari SMRC, dan juga Mbak Ellen. Tadi terputus di Mbak Ellen, Mbak. Tadi
Bisa sangat dikurangi. Namun karena banyak cara itu pasti masih banyak juga orang yang itu yang saya katakan tadi yang sudah Cari celah ya. mencari-cari celah ya. Ya, karena aduh kalau di Jakarta saya sudah.
Tidak bisa ngapa-ngapain lagi, lebih baik saya pulang gitu. Itu cari celah. Dan cara mencari celahnya itu yang mungkin yang harus dicermati dengan baik.
Jadi apa itunya tindakan hukumnya? Itu kan masalahnya di situ. Kalau
Kita benar-benar menutup.
Artinya tidak boleh dari sisi angkutan.
Ya tadi ya, angkutan umum.
Dan angkutan pribadi.
Dan angkutan pribadi yang dijadikan.
Sewa misalnya atau.
Sepeda motor itu yang.
Kalau kita benar-benar menutup, maka.
Judulnya jadi seperti karantina.
Mau diambil jalan itu?
Kalau memang betul-betul untuk keluar.
Tidak boleh sama sekali, itu namanya karantina.
Saya dengar seperti itu sih.
Kalau yang di dalam Jabodetabek masih boleh.
Karena masih banyak kegiatan yang diperbolehkan.
Larangan mudik tidak akan efektif kalau
Tidak ada pemberhentian moda transportasi.
Iya. Jadi kalau tidak moda transportasi.
Kalau dihentikan.
Itu sama saja judulnya dengan karantina.
Tinggal melihat dengan detail.
Angkutan pribadi pun dijadikan sewa kan.
Itu juga harus dilihat.
Benar-benar mereka pribadi.
Yang hanya menjalani.
Atau memang mudik ya.
Atau dengan mudik itu kan.
Itu yang dicari celah-celahnya.
Dan kalau itu yang harus.
Ya, mungkin dengan bertahap.
Juga lah ya tadi.
Kalau dikatakan bisa diawali dengan.
Di daerah-daerah yang
Menjadi pintu keluar.
Jabodetabek.
Karena tujuannya kan satu.
Kalau memang ingin dihentikan.
Dihentikan karena dari sisi aktivitasnya.
Itu mudik itu sudah dilarang.
Dihentikan saja, tapi.
Jadinya itu adalah.
karantina karantina lockdown begitu lock down begitu
Oke, baik.
apa yang seperti itu
Kita tanyakan ke Bung Dhani.
Bung Dhani, dari pemerintah, dari presiden.
Meskipun ini kemudian menjadi.
core-nya Kemenhub ya.
Sebetulnya kalau kita bicara soal teknis, tapi.
Seperti apa sih?
Larangan mudik ini nantinya untuk
Aturannya di lapangan akan bagaimana ya?
Mungkin sudah digambarkan atau ada di bayangan.
Pemerintah. Ini soal.
Angkutan umum, soal kendaraan pribadi.
Apakah akan di stop atau bagaimana?
Sebetulnya, Bung Dhani?
Ini ada tiga hal ya. Pertama,
Untuk larangan mudik yang
Memang mulai efektif itu.
Sanksinya itu di 7 Mei.
Tapi memang larangan mudik itu sudah.
Memang sudah dimulai di tanggal 24.
Besok ya, 24 April.
Nah, sanksinya itu memang di 7 Mei 2000.
Nah, itu.
Memang tidak membolehkan adanya.
Arus orang keluar masuk.
Yang dari daerah.
Dari Jakarta menuju daerah tujuan.
Memang itu sudah sangat sangat.
Diperketat untuk tidak dibolehkan.
Keluar masuk itu.
Nah, yang kedua, dalam koridor.
PSBB, jadi ini.
Sebenarnya masih dalam koridor PSBB.
Dengan lockdown itu memang.
Perbedaannya kalau dalam konteks
Ini memang ujung-ujungnya.
Hanya kepada istilah dan.
Penyesuaian yang berlaku di Indonesia.
Jadi dalam PSBB kan sudah.
Dijelaskan ada 8 sektor yang
Memang masih dibolehkan.
Dalam kerangka layanan layanan publik.
Pertahanan keamanan, logistik.
Sehingga itu masih dibolehkan.
Adalah PSBB yang.
Disempurnakan atau yang diperluas.
Karena dalam koridor.
Larangan mudik. Secara detail.
Di PSBB kan tidak men-state.
Ada larangan mudik. Yang ada hanyalah.
Pembatasan keluar masuk. Tapi.
Dengan adanya situasi dan
Kondisi terkini yang akan.
Membuat eskalasi itu akan.
Kemungkinan besar lebih besar probabilitasnya.
Untuk tersebar ke daerah.
Daerah sehingga dibuat kebijakan.
Larangan mudik secara
Total. Oke, artinya transportasi.
Umum ini akan diberhentikan.
Tidak boleh keluar masuk Jabodetabek atau bagaimana? Iya.
Itu akan diatur oleh Kementerian Perhubungan.
Teknis operasionalnya seperti apa.
Adalah tidak dibolehkan.
Orang keluar dan masuk. Oke. Nah,
Teknis operasional apa kendaraan umum semuanya.
Berhenti atau sangat dibatasi.
Dengan ketat atau perlu.
Surat jalan bagi yang memang hanya.
Delapan sektor itu yang akan.
Keluar masuk. Nah, itu teknis operasionalnya.
Oleh Kementerian Perhubungan dan Polri.
Akan mengatur persyaratan administratifnya.
Oke, baik. Saya ke Mas Abbas.
Juga ke Bung Dhani soal sebetulnya.
Masih sudah ada sejumlah.
Masyarakat yang sudah mudik duluan kan.
Sebetulnya sebelum ini. Tapi saya ke Mas Abbas dulu.
Mas Abbas, dari
Data yang ditemukan oleh
Mana saja di ibu kota yang memang.
Untuk mudik atau sudah mudik.
Apakah ini hanya menengah?
Kalangan menengah saja atau justru juga menengah ke bawah?
Karena mengingatkan bisa menggunakan kendaraan pribadi.
Ketika transportasi umum nantinya dihentikan.
Gini, kalau lihat dari intensinya.
Untuk mudik itu.
Semua kalangan sebetulnya.
Kalangan atas ada, menengah ada.
Terus bawah juga banyak.
Mudik dan keluar dari.
Pusat-pusat ekonomi yang lain.
Itu sebetulnya semua kalangan.
Cuman kemampuannya aja yang kita bisa.
Lihat itu berbeda.
Apa yang menengah ke bawah.
Sektor layanan publiknya.
Kalau dihentikan dari.
Dari Jabodetabek misalnya.
Maka mereka tidak akan.
Punya alternatif keluar yang lain.
Tapi kalau yang menengah ke atas.
Yang punya kendaraan pribadi.
Ada cara yang lebih.
Khusus untuk memastikan.
Mereka tidak keluar misalnya.
Penutupan jalan-jalan keluar.
Jabodetabek atau pusat-pusat kota.
PSBB yang lain.
Nah, itu artinya.
Lebaran ini kita.
Harus tegas juga mengatakan.
Itu bagian dari skema.
Meskipun hanya parsial.
Dan terbatas untuk mudik saja.
Dengan demikian maka.
Aparat keamanan punya dasar.
Yang lebih tegas.
Kelas menengah atas ini.
Juga bisa mematuhi.
Oke, oke. Mas Abbas, dalam.
Soal mudika atau soal yang lainnya.
Itu juga mungkin Anda tangkap atau bagaimana dalam
Apa survei yang dilakukan.
Oleh SMRC. Ini dari sisi masyarakatnya ya.
Dari sudut pandang yang
Dari sudut pandang sosialnya.
Juga kita lihat sudut pandang.
Ekonominya kita lihat, sudut pandang
Juga kita lihat.
Jadi kita ingin.
Dan hukum dari wabah ini.
Perubahan situasi ini.
Dalam soal wabah, termasuk juga soal
Aturan mudik misalnya?
Dan cukup confident bahwa.
Berskala besar itu.
Tapi ada situasi yang
Memaksa mereka untuk tidak bisa.
Taat terhadap aturan itu.
Itu yang mungkin harus.
Diperhatikan lebih khusus.
Dalam ini situasinya lebih pada situasi.
Pemenuhan kebutuhan hidup.
Dan itu serius karena itu menimpa.
Jumlah orang yang cukup besar.
Orang tidak bisa hidup lagi.
Dan juga harus dimengerti meskipun.
Pemerintah punya program.
Bantuan sosial itu kan saat ini.
Menyentuh aspek yang paling
Energi, ya listrik belum dirasakan.
Saja. Dan juga di daerah-daerah.
Kumuh juga harus dimengerti juga.
Dari lingkungan itu adalah bagian dari.
Di perkampungan-perkampungan yang padat.
Kalau mereka disuruh stay di rumah,
Itu artinya mereka harus.
Betul-betul hidup dalam.
Maka keluar dari rumah.
Itu bagian dari cara mereka social distancing. Oke.
Kita jeda, nanti kita akan bahas soal.
Bagaimana kemudian dengan orang orang.
Yang sudah mudik duluan.
Apakah kemudian ini kita terlambat atau
Bagaimana Bapak Ibu sekalian? Dan
Soal larangan mudik memang mulai efektif.
Besok lusa atau tanggal 24 April.
Masyarakat pun banyak yang sudah curi start.
Mudik sebetulnya. Kami akan segera kembali.
Sebelum saya lanjutkan kembali diskusinya.
Soal mudik ini, Mas Abbas, Bung Dhani.
Dan juga Mbak Ellen.
Saya akan bacakan ini grafik.
Yang sudah kami kumpulkan.
Informasi dan datanya soal.
Data mudik dini ya.
Artinya mereka sudah curi data.
Curi start mudik duluan.
Ini arus mudik dini keluar Jakarta kapal.
Menggunakan kapal Pelni ada 8.000.
Penumpang pada tanggal 1 sampai dengan 20.
Kapal feri di Pelabuhan Merak

satu sampai dengan dua juta penumpang
Lewat bandara ada 1,38 juta penumpang.
sampai dengan dua puluh tujuh maret dua ribu dua puluh
Dan kereta api.
Ada 245.146 penumpang.
Pada tanggal 15 sampai dengan 20.
Ini dari Kementerian Perhubungan juga.
Datanya kami dapatkan.
Artinya memang kepala daerah pun.
Katakanlah di Jawa Barat misalnya.
Atau di Jawa Tengah ini juga sudah mulai mengetahui bahwa.
Gelombang mudik sudah ada duluan.
Sebetulnya sebelum ini dilarang.
Ketika itu saya ke Bung Dhani.
Merasa terlambat tidak, Bung Dhani, pemerintah?
Ketika sebetulnya pemudik juga sudah
Mulai curi start duluan sih sebelum dilarang?
Baik, saya tahan dulu karena Bung Dhani.
Sedang mengalami kendala komunikasi.
Dengan data dari Kementerian Perhubungan ini.
Sudah ada sekian juta sebetulnya pemudik.
Yang sudah curi start duluan. Nah, jadi.
Ini sebetulnya bagaimana?
Apakah kita bisa melihat pemerintah juga
Agak terlambat atau
Bagaimana ini, Mbak Ellen?
Dari kacamata Anda.
Ya, kalau kita melihat datanya,
Ada yang dimulai dari 1 Maret.
Mungkin itu belum semua.
Pemudik ya. Barangkali ada juga.
Yang melakukan perjalanan untuk kepentingan lain.
Tapi kalau yang di atas.
Nah, sebenarnya.
Mereka yang pertama.
Kali kena imbas daripada.
Pengurangan kegiatan ini.
Adalah mereka di sektor.
Karena pariwisata itu dari awal.
Itu sudah ditutup.
Semua pariwisata di Jakarta.
Di Jabodetabek itu semua.
Pariwisata, hotel, dan sebagainya.
Itu sudah mulai tutup.
Nah, mereka itu ada yang.
Diliburkan, tapi ada benar-benar yang di PHK.
Beberapa hotel juga tutup.
Karena PHK. Nah, mereka inilah.
Melakukan perjalanan mudik duluan.
Dari mereka tuh perantau juga.
Yang ada di Jakarta dan.
Sekitarnya daripada mereka.
Melarat di Jakarta, tidak punya.
Kalau yang benar-benar.
Pariwisatanya dari berjualan souvenir.
Misalnya di sekitar Monas misalnya.
Seperti itu, mereka akan pulang duluan.
Jadi kalau dikatakan.
Ini sudah duluan mudik.
Itu kalau di datanya.
6-7% yang sudah dari perantau ya.
Dari perantau itu sudah.
Melakukan perjalanan mudik.
Memang mereka sudah.
Tidak punya kegiatan lagi.
Di sini. Mereka tidak akan mudik.
Kalau sudah masih ada kegiatan.
Di mana-mana juga kalau.
Dalam kondisi normal pun tidak akan mudik.
Kalau masih ada pekerjaan.
Lagi-lagi untuk bisa.
Efektif aturan pelarangan mudik ini?
Karena tentu ini kan pertama kali ya.
Kita membuat aturan melarangan mudik.
Karena memang wabah yang sangat luar biasa.
Harus seperti apa aturan ini?
Diimplementasikan di lapangan.
Transportasi ini betul betul.
Apakah mesti ada sanksi yang tegas?
Atau pengecekan di setiap
Sudut sudut pintu pintu keluar.
Masuk Jabodetabek atau seperti apa?
Ya, saya yang pertama.
Harus menegaskan bahwa.
Aturan ini harus punya regulasi.
Yang pasti regulasinya.
Jadi regulasinya itu menyangkut.
Kalau ada pelarangan.
Penegakan hukumnya seperti apa?
Ataukah hilang.
Atau apa, itu harus ada regulasinya.
Sehingga di lapangan.
Aparat hukum yang melakukan.
pengecekan itu harus ada regulasinya
pengecekan di lapangan
Apa yang harus dilakukan.
Kalau misalnya sifatnya.
Memang hanya himbauan.
Ya akan susah.
Gitu. Jadi tetap himbauan bisa.
Hanya pada masa sosialisasi.
Tapi setelah itu harus ada.
Regulasi yang jelas.
Ada masa juga yang.
Nah, mereka kalau ketemu di jalan.
Mereka memang mau mudik, disuruh kembali.
Suruh balik aja.
Seperti itu juga.
Lakukan. Nah, terutama memang.
Kendaraan umum juga memang.
Itu harus dengan regulasi yang
Yang pasti gitu, yang jelas.
Sampai kapan, terus apa.
Kalau misalnya dilakukan tetap dilakukan.
Oke, baik. Saya ke
Bung Dhani, meskipun sudah.
Dikeluarkan kebijakan ini, tapi tadi data kami menunjukkan.
Ada sekian juta masyarakat.
Yang sudah keluar dari Jakarta.
Dari awal bulan Maret sampai dengan akhir bulan Maret.
Merasa terlambat tidak sih pemerintah, Bung Dhani?
Untuk mencegah arus mudik.
Untuk mencegah COVID ini?
Terakhir dari Anda.
Yang memang sudah terlanjur.
Mudik ya. Nah.
Sebetulnya kita bicara problem solving aja.
Problem solvingnya bagi yang sudah terlanjur mudik.
Maka pemerintah daerah.
Tentu harus proaktif.
Berbicara kepada RT RW.
Setempat, kelurahan untuk menyiapkan.
Tempat isolasi. Mudah-mudahan.
Ini tidak terlambat ya.
Katakanlah sudah terlanjur mudik atau katakanlah.
Dari pemeriksaan katakanlah.
Ya, apa boleh buat dan jika itu terjadi.
Lolos ya harus disiapkan.
Isolasi di daerah tersebut.
Paling tidak sesuai dengan protokol kesehatan.
14 hari harus diisolasi.
Nah, tentu apabila.
Mobil pribadi, katakanlah di tol atau keluar tol, tertangkap gitu, ternyata memang alasannya mudik, kan Kementerian Perhubungan sudah menyampaikan akan memberikan sanksi.
Sanksi yang paling ringan adalah mengembalikan ke tempat asalnya.
Kalau dari DKI ya mengembalikan ke DKI.
Nah, ini kan tentu tidak dikehendaki.
Makanya karena tidak dikendaki untuk di stop dan kemudian diminta untuk kembali, apalagi setelah kembali katakan harus diisolasi, kan menghabiskan waktu lebih lama lagi di daerah.
Maka ya udahlah, untuk tahun ini saja, hanya untuk tahun ini saja bersabar, kendalikan diri untuk tetap di Jakarta.
Oke, baik. Saya ke Mas Abbas terakhir. Mas Abbas, dari Anda agar ini tentu ada sebagian masyarakat yang juga merasa jadi bingung dan juga resah dengan soal aturan mudik ini.
Bagi masyarakat ini harusnya pemerintah seperti apa dalam setiap mengambil kebijakan-kebijakan di masa wabah COVID-19 ini, apa pun, baik soal mudik dan lain sebagainya. Menurut Anda bagaimana?
Menurut saya cara yang dipilih pemerintah selama ini cukup bagus, Mas.
Di Indonesia ini pemberlakuan kebijakan tidak bisa tiba-tiba dan tidak bisa serempak sekaligus.
Bukan karena apa-apa, karena kita harus menyadari kondisi sosial, pendidikan, dan transmisi informasinya juga. wabah ini
Harus dimulai dengan tahapan yang paling mild, paling ringan ke yang paling keras arahnya.
Dan saya kira untuk kasus pelarangan mudik ini sudah cukup bagus saya kira.
Dan tidak tiba-tiba juga ketika Pak Jokowi mengumumkan tadi kemarin malam, ya tidak langsung berlaku malam kemarin juga.
Tapi diundur sampai tanggal 24 pemberlakuannya.
Itu sebetulnya ada tiga hal yang implisit ingin disampaikan.
Pertama, supaya memberikan kesempatan kepada warga yang ingin mudik untuk pulang aja dulu.
Itu juga meringankan beban di wilayah tempat tinggalnya saat ini.
Dan sekaligus juga memberikan kesempatan untuk pemerintah daerah tempat asalnya untuk menyiapkan diri menerima mereka.
Yang kedua, juga ada prakondisi bagi aparatur keamanan.
Pemegang kebijakan ya untuk melakukan prakondisi.
Dan itu kan nggak mudah juga.
Sangat rumit dan sangat luas.
Dan yang ketiga, juga menyiapkan model pemberlakuan sanksinya.
sanksinya yang harus penting ini juga ya
Situasi saat ini. Oke.
Jadi pilihan kebijakan dan cara pemberlakuan kebijakan yang dipilih pemerintah saat ini saya kira sudah cukup.
Kita tunggu bagaimana implementasinya.
Dan juga aturan-aturan ini dibuat sedemikian rupa agar kebijakan aturan mudik ini bisa efektif menekan laju penyebaran virus corona.
Dan masyarakat juga untuk tetap mengikuti arahan dan juga larangan dari pemerintah.
Terima kasih banyak Mbak Ellen, Mas Abbas, Bung Dhani.
Terima kasih sudah bergabung pada malam hari ini di CNN Indonesia Newscast untuk berdiskusi.
Ya, hari ini 22 April diperingati sebagai Hari Bumi.
Kami menelusuri mengapa terjadi penurunan daratan di pantai utara Jawa.
Benarkah tidak lepas?
Dari kelalaian manusia.
Kami akan segera kembali saat lagi.